Otopsi ulang terhadap jenazah Brigadir Yosua Hutabarat.
Akhirnya selesai dilakukan pada Rabu sore.
Setelah itu, petugas kepolisian membawa peti jenazah Brigadir Yosua.
Untuk dikembalikan ke pemakaman.
Saat dimakamkan, jenazah Brigadir Yosua juga diberi penghormatan secara kedinasan.
Upacara ini dilakukan sesuai dengan permintaan keluarga.
Yang menginginkan almarhum Brigadir Yosua mendapat penghormatan terakhir saat dimakamkan kembali.
Hasil otopsi ulang jenazah Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Baru akan diketahui sekitar 4 hingga 8 minggu ke depan.
Ketua Tim Ahli Forensik yang juga Ketua Perhimpunan Dokter Ahli Forensik Indonesia,
Adi Firmansyah menjelaskan lamanya proses autopsi.
Akibat pemberian formalin dan proses pembusukan.
Meski demikian, tim forensik berhasil menemukan beberapa bekas luka.
Dari jasad Brigadir Yosua.
Namun hal itu harus dipastikan lewat pemeriksaan mikroskopik.
Di Laboratorium Patologi Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Pemeriksaan kami perkirakan tentunya antara 2 hingga 4 minggu.
Untuk memeriksa, untuk memproses sampel jaringan itu hingga.
Sehingga menjadi di slide dan untuk kita bisa interpretasikan. Jadi.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo berjanji.
Akan segera mengumumkan hasil otopsi ulang Brigadir Yosua ke publik.
Kapolri meminta masyarakat ikut mengawasi proses ini.
Hasil otopsi ulang ini diharapkan dapat memenuhi rasa keadilan.
Bagi keluarga Brigadir Yosua.
Tentunya menjadi perhatian publik dan kita minta untuk semuanya ikut mengawasi.
Sehingga transparansi, akuntabilitas.
Dari hasil yang kita harapkan, yang tentunya akan dipertanggungjawabkan ke publik.
Betul-betul bisa berjalan dengan lancar, dengan baik.
Dan memenuhi rasa keadilan yang tentunya ditunggu oleh publik.
Ayah Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat, merasa puas dengan adanya otopsi ulang.
Terhadap jenazah putranya.
Keluarga berharap hasil otopsi dapat membuka tabir penyebab pasti kematian almarhum.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.